Jujur. Oke, aku ganti deh pertanyaannya. Kamu suka sama Ayah? Kamu sayang lagi sama dia? Bapak.
Siapa kamu? Sama, ya. Sama ibu-ibu galak yang suka nyiksa bapak kan?
Bapak dengerin penjelasan ayah dulu, Pak.
Ayah bukannya mau mengkhianati Bapak kok.
Pak, Bapak dengerin ayah.
Tadi tuh ayah lagi jalan mau pulang ke rumah.
Tapi di tengah jalan.
Ayah ngeliat ibu-ibu itu mau dijahatin.
Liatin, Pak.
Nggak mungkin ayah diemin toh, Pak.
Ayah ini kan sayang sama Bapak.
Ayah mengkhianati Bapak.
Tapi ayah hanya nggak tega.
Udah itu aja kok, Pak.
Ayah, maafin Bapak.
Bukannya Bapak mau ngebiarin kamu.
Merasa bersalah begini.
Tapi kalau nggak begini.
Cari cara supaya kamu jauh.
Sama ibu kandung kamu.
Bapak nggak punya siapa-siapa lagi.
Selain kamu, Ayah.
Bapak nggak mau kehilangan kamu.
Bapak jangan marah sama ayah ya, Pak.
Nek, aku jalan dulu ya, Nek.
Kan kamu nggak ke rumah sakit kan hari ini?
Kamu mau ke mana? Kok pergi sih?
Tuh aku mau.
Ketemu sama Darwin.
Si Darwin, si kokok buluk itu.
Yang tukang bajai itu.
Ih, nggak usah, ngapain sih kamu sama dia?
Ini ada tugas khusus nih dari nenek.
Opor kesukaan ayah. Tapi.
Aduh, udah cepetan.
Antar ini ke rumahnya.
Cahaya sampai ketemu dia.
Cepet. Sampai ketemu ayahnya ya.
Udah nggak serumah lagi.
Tapi tetap aku mau comblangin.
Sih sekarang ini.
Apalagi si Raka kelihatannya udah ada.
Masih.
Berhasil. Dia jadian lagi. Ya. Ya. Ya. Gawat.
Kok mukanya sudah pada tegang sih?
Kalau memulai hari itu.
Baju kamu cerah banget.
ini gak mimpi kan
Rasanya Mama sudah tidak sabar.
Mau ketemu lagi sama kamu.
Aku mau ajak makan di mana ya?
Pasti selama ini.
Kamu nggak pernah ngerasain makanan enak.
Lu suka opor kan?
Nih, nenek bikin ayam yang diopor.
Lu suka kan? Makan ya.
Kamu ngapain ke sini?
Buat ayah dari nenek.
Soal yang kemarin aku mau minta maaf.
Emang harusnya aku nggak.
Aku nggak lari kayak gitu aja.
Pasti aku udah bikin.
Kamu jadi bingung ya?
Ayo tuh yang bingung.
Ada yang mau aku bicarain.
Soal yang kemarin.
Nggak, aku tuh kepikiran terus aja.
Ya, aku mau tahu deh.
Kenapa sih kok?
Kok kemarin itu.
Kenapa gue nyelamatin Ayah?
Kenapa nggak lo?
Gitu kan? Udah.
karena sebentar aku mau ngomong sama kamu
aku belum selesai ngomong sama kamu
aku belum selesai ngomong sama kamu

Jujur deh.
Itu bukan refleks.
Kamu tuh di tengah-tengah.
Ada aku, ada ayah, itu bukan refleks.
Aku tahu kapan kamu bohong.
Jawab dong pertanyaan aku.
Aku ganti deh pertanyaannya.
Kamu suka sama Ayah?
Mau tahu jawabannya?
Aku mau tahu jawabannya.
Dengar baik-baik ya.
Bukan urusan.
Loh.
Kamu.
Kayak gitu banget sih sama aku.

Sih, Kak?
Kita tuh bisa.
Kita berteman dengan baik.

Apa salahnya sih berhubungan baik?
Lu mau tahu kenapa kan?
Lihat ini kan?
Tahu nggak itu apa?
Itu hati gue.
Lu udah bikin hati gue kayak gitu, tau gak?
Sekarang lu cari lem.
Cari lem yang bisa bikin itunya balik ke semula lagi.
Dan seandainya lu bisa cari lem itu.
Itu nggak mungkin sempurna.
Itu nggak mungkin balik ke sempurna lagi.
Pasti ada retakannya, pasti ada pecahannya.
Semuanya masih kelihatan.
Jadi lu denger ya.
Jangan lu pernah kira lu tuh berhak.
Berhak tahu isi hati gue.
Apa yang gue ngerasain? Apa yang gue lakuin?
karena semua itu gak ada hubungannya sama lu

lu udah kira kira apa itu
lu udah kira kira apa itu

lu udah kira kira apa itu